Ia adalah presiden ketiga Republik Indonesia.
Memimpin pada masa transisi, ia menjadi bapak demokrasi.
Kiprahnya dalam dunia dirgantara.
Membuatnya mendapat gelar warga kehormatan di Jerman.
Ia juga pernah membawa Indonesia berjaya.
Dengan memiliki pesawat terbang buatan dalam negeri.
Pemilik 46 hak paten di bidang aeronautika.
Yang juga dikenal sebagai Bapak Teknologi.
Melihat lebih dekat sosok Baharudin Yusuf Habibie.
Jadi kedatangan agenda hari ini adalah
Untuk meresmikan Monumen Ainun Habibie untuk masyarakat di Parepare.
Ya, monumen cinta sejati Habibie dan Ainun.
Sekaligus merayakan hari pernikahan Bapak Habibie dan juga Ibu Ainun besok. besok
Gimana perasaannya, Kak?
Rasanya ibu selalu dengan saya kok.
Hadir di sini?
Dalam hati saya.
Saya berkesempatan mengikuti perjalanan Habibie.
Ke kampung halaman di Parepare, Sulawesi.
Selatan. Semuanya malu.
Nama Habibie. Inilah antusiasme warga Parepare untuk menyambut kehadiran Presiden ketiga RI B.J. Habibie.
Yang saat ini kembali pulang kampung ke wilayah Parepare.
Dan inilah kampung halaman B.J. Habibie.
Ini sebuah kesempatan yang sangat luar biasa.
Saya bisa bertemu dengan Pak Habibie.
Dan keluarga besar Habibie ada Ibu Sri Sudarsono.
Dan Ibu Siti Badriah Besari.
Dan juga Pak Nafi Besari.
Ini momen yang luar biasa bisa berkumpul semua di Parepare, kota kelahiran Pak Habibie.
Sering berkumpul seperti ini, Pak?
Enggak sering, ini pertama kalinya mereka kemari.
Kalau Sri lah ya lahir di sini. Memang orang sini. Iya.
Tapi mereka pertama kali.
Sempat terbersit apa cita-cita Pak Habibie sewaktu kecil?
Saya terpesona kalau lihat tanaman di Indonesia gampang kan, di mana-mana ada tumbuh.
Tapi melihat orang membuat jembatan, begitu itu bagi saya sangat menarik.
Saya tanya kenapa dia bisa buat gitu.
Dibilang dia insinyur, apa itu?
Pokoknya dia rekayasa, oh saya juga mau jadi gitu.
Tapi kejeniusan seorang Habibie kecil sudah terlihat dari dulu, Ibu Sri?
Papa dari kecil memang suka sama Dhani itu suka.
Dikasih beli apa tu, dikasih mainan.
Bukan mainan dari lalu dia potong-potong, dia nyambung-nyambung jadi besar.
Ya, Meccano. Meccano ya, itu sudah dari kecil.
Dari kecil sudah suka main pesawat?
Sama just hobinya ke situ.
Samping sepatu roda.
Seberapa besar peran ibu?
Pada saat itu ayah sudah tiada.
Ya, ibu mengambil terus begini, mengajukan permohonan.
Saya sebenarnya bisa mendapat beasiswa seperti yang lain.
Tapi karena ibu saya itu tidak mau, karena dia sumpah waktu ayah saya meninggal bahwa dia akan biayai anaknya semua termasuk yang di kandungan dengan keringat dan
Dia berkarya, bekerja dengan tangannya sendiri.
Kalau Pak Habibie lihat, di situ masih ingat foto pernikahan Pak Habibie dengan Ibu Ainun?
Tapi menjadi sebuah kejutan pada suatu saat di masa Lebaran, Ibu Ainun membawa Pak Habibie datang.
Nggak ada calon, nggak ada apa-apa. Dia pulang dari Jerman, mau lebaran ke rumah saya, ke bapak ibu saya.
Karena sudah lama nggak ketemu dia studi di Jerman, baru pulang pertama kali.
Ternyata gula Jawa itu yang menjadi pendamping Pak Habibie selama 48 tahun ya, Pak? Iya. Tapi
Ibu Ainun sering bilang sama saya, kamu memang nyentrik ya, kamu kualat. Sekarang kamu bilang saya jelek, gendut, seribu satu macam.
Tapi sampai dunia kiamat kamu selalu dengan saya.
Terbukti ya Pak.
Apa yang menyebabkan Ibu Ainun menjadi anak emas di keluarga besar?
Tidak tahu saya. Ayah saya mungkin melihat yang namanya anaknya Hasri Ainun itu senang dan dia orang yang Tidak tahu.
Selalu mengatasi studinya dengan prestasi yang tinggi, yang bagus, ayah saya senang.
Dan Ibu Ainun selalu mendapat prestasi.
Oh, dia jagoan.
Bagus, dia selalu hebat.
angkanya tidak pernah di bawah enam delapan sembilan ke atas semua
8, 9 ke atas semua. Kemudian setelah menikah dengan Pak Habibie, Ibu Ainun dibawa, diboyong ke Jerman.
Ada rasa kehilangan Pak waktu itu?
apa yang sampai kenal di keluarga
Saya pernah menanyakan dia, "Nun, kamu tuh mau ke Jerman ya?"
Jerman tuh jauh loh.
Saya tahu kan.
Lah, nanti kapan lagi kita ketemu, saya bilang.
Ternyata lama, 15 tahun kemudian saya baru ketemu Ainun lagi.
Sewaktu menjadi ibu negara, masih dekat tentunya dengan Ibu Ainun?
Justru waktu jadi ibu negara tidak terlampau bisa dekat.
Karena alasan protokoler.
Sudah pensiun seperti ini, kita malah justru jadi lebih dekat.
Tapi itu juga tidak diinginkan oleh Habibie dan Ainun ya sebenarnya, Pak.
Menjadi Presiden Republik Indonesia.
Enggak ada rencana.
Ya, kami hanya satu sasarannya, saya membuat pesawat terbang. Itu.
Oke, baik, singkat.
Romeo Juliet, Ainun Habibie.
Mana yang lebih romantis?
Dan mana yang lebih menginspirasi?
Romeo dan Juliet tidak pernah nikah. Oke.
Habibie dan Ainun nikah.
pak habibie sejenak saya mengajak anda untuk kembali memahami
Anda untuk kembali memandang Monumen Cinta Sejati Habibie dan Ainun.
Ibu Ainun hadir bersama Anda hari ini?
Saat ini.
Apa yang Anda sampaikan melihat monumen ini kepada Ibu Ainun?
Indah ya, Ma, diabadikan.
Pasti ini juga menjadi kebanggaan untuk masyarakat Parepare, Pak. Iya.
Memiliki seorang Habibie.
Bagaimana seorang Habibie bisa membawa kemajuan bagi Parepare?
Saya yakin dengan Habibie, seorang nama tokoh besar nasional dan internasional.
Pemikiran-pemikiran beliau saya sangat harapkan untuk membangun Parepare menuju kota metropolis.
Dengan Monumen Cinta Sejati ini, cinta seperti apa?
Energi cinta seperti apa yang ingin ditularkan oleh Pak Habibie dan Ibu Ainun kepada masyarakat Parepare dan Indonesia?
Saya mengharapkan agar cinta dalam arti yang luas.
Yang lima itu, cinta pada sesama manusia, kepada karya sesama manusia, ke lingkungannya, ke pekerjaannya.
Dan tugasnya dan cinta pada Tuhan Yang Maha Esa.
Apa yang
petainya lagi kosong pak
Ialah suatu pesawat.
Penumpang jet bermesin dua yang bisa mengangkut 130 passenger.
Udah selesai riset, selesai, boleh dikatakan rekayasa awal, dan semuanya itu.
Tiba-tiba dilarang, di stop.
Sekarang masuk. Waktu itu Boeing 7.
37 belum punya Viking Land.
Demikian juga yang lebih sedih lagi.
Alasannya karena banyak utangnya, tapi bukan kita yang utang swasta.
Sedikit menggelitik apa yang seorang B.J. Habibie.
Rasakan saat ini saat mengudara? Sedikit perasaan bangga atas karyanya atau seperti apa?
Bukan bangga, saya bersyukur.
Pertama ya, saya bersyukur bahwa dalam kehidupan saya.
Saya bisa memberikan sumbangan untuk dapat memanfaatkan.
Suatu produk yang begitu ruwet.
Bisa mengangkut manusia dari tiap titik.
Di mana pun di dunia ke titik yang lain dengan aman dan nyaman.
R80 kini menjadi harapan baru bagi masyarakat Indonesia.
Untuk kembali menumbuhkan industri dirgantara di tanah air. Apa
Apa R80? R80.
Insya Allah ada pesawat terbang yang paling canggih dalam kelas.
Jangan lupa, Dik.
Waktu N250 terbang, hampir 20 tahun.
Sekarang ya, saya mulai.
Tapi saya sudah tua.
Tapi saya bersyukur punya anak intelektual.
Tentunya punya ilham dan tarif itu anak saya.
Tapi dua orang nggak bisa buat.
Tapi saya putar jutaan anak intelektual.
Kepada mereka saya akan berikan nasihat dan magari.
Supaya dia bisa teruskan perjuangan dari Eyang.
Singkat saja, dukungan dari pemerintah seperti apa yang Bapak harapkan?
Sampai sekarang dukungan pemerintah.
Hanya pernyataan bahwa ini penting.
Sosok Habibie terkenal merakyat.
Kenegarawanannya ditunjukkan dengan Acap terjun langsung ke masyarakat.
Wah, Pak Habibie suka ke mall juga.
Ya, mau belajar.
Oke, kita ikut Pak Habibie belanja ya. Ya, Oke. Perfume. This is.
Very.
Nah, ini memang kegemaran Pak Habibie untuk belanja seperti ini.
Dulu Ibu Ainun belanja dan saya selalu dampingi.
Ada kalanya dia belanja sendiri, tapi satu kali seminggu saya boleh ikut.
Kalau saya selingkuh juga nggak mau.
Karena terlalu jadi pengacau, dia bilang gitu.
Pak Habibie, kan Anda memiliki 46 hak paten di bidang aeronautika.
Benar seperti itu?
Saya rasa setengah benar.
Karena tidak dibenarkan waktu itu.
Waktu saya sedang bekerja sangat produktif.
Sedang puncaknya Perang Dingin.
Jadi semua macam informasi dalam ilmu pengetahuan yang ada kaitannya dengan.
Dirgantara dan senjata tidak boleh dipatenkan.
Sekarang, bagaimana membuat suatu konstruksi yang harus ringan.
Seperti sayap atau sirip atau buntut pesawat terbang.
Di situ ada masalah ngitungnya gimana, produksi bagaimana.
Dan bagaimana memasukkan gaya yang ratusan ton masuk ke dalam seluruh shell tersebut.
Bidang itu saya banyak bekerja.
Seluruh sirip dari Airbus itu bisa dibuat berdasarkan risetnya saya dengan tim saya pada waktu itu.
Ya, ini apa?
Iya, itu.

Oh, suka. Favorit.
Favorit. Dah.
Udah deh ya. Dulu Ibu Ainun suka memasakkan makanan.
Makaroni skutel dia pakainya. Iya. Pakainya gini-gini.
Kok tahu ya?
Very delicious.
Dan hampir semua orang.
Me to have that. Maybe I will ask them to make it for.
You. Ah, thank you very much. Ya. Eh. Pak Rahmat.
Udah, terima kasih ya. Ayo.
Kenapa Pak Habibie selalu menyempatkan untuk menyalami mereka semua?
Selalu memberikan waktu ketika masyarakat ingin berfoto seolah tidak ada jarak.
Ya, karena saya adalah mereka.
Saya bukan, I don't feel special.
Pak Habibie sering ngerasa nggak sih kalau Pak Habibie itu dulunya presiden loh gitu?
Dan sekarang belanja seperti ini.
Milih sayur mayur, milih ikan sendiri.
So what? Kita kan orang biasa juga makan, tidur, minum.
Pepatah yang mengatakan setinggi apa pun Anda terbang.
Itu jatuhnya selalu di darat.
Jadi setinggi apa pun Anda sedang berada.
Abah Presiden, jangan lupakan Anda akarnya di mana.
Akarnya ada pada rakyat itu.
Dia sangat luar biasa juga.
Ya. Makasih, Ayah. Ya, ya. Sampai ketemu lagi.
Tapi selalu merakyat seperti ini ya?
Seperti nggak ada berjarak sama.
Ada jarak.
Di Jerman pun dengan saya.
Kita makan itu harus satu meja dengan beliau.
Makan satu meja dengan Pak Habibie.
Ya kalau kita di restoran itu kita satu aja.
Jauh pun diajak dekat.
Mengenal sosok seorang eyang kalau misalnya kita sebutnya sekarang.
Supaya terus belajar, terus berusaha.
Supaya menjadi sosok yang bisa sehebat beliau.
Belanja 15 menit, foto-fotonya yang lama ya, Pak?
Semuanya ngantri untuk foto sama Pak Habibie.
Padahal belanjanya sebentar.
Tapi ada kepuasan sendiri untuk bisa bertemu langsung dengan masyarakat.
Loh. Dan.
Jadi hiburan tersendiri ya Pak ya?
Ya, suatu menggarisbawahi bahwa kita bagian dari mereka.
Ini hobinya Pak Habibie untuk belanja gadget. Iya.
Lihat, lihat kalau ada.
Dia baik. Oh, ini kamera Pak Habibie juga.
Selalu dibawa juga, oke.
Lumens. Secanggih apa ini?
Waktu saya beli paling canggih.
Ini beli di mana waktu di Jerman atau di Indonesia? Saya rasa di Jerman.
saya rasa di jerman
Pengen melihat fotonya Ibu Ainun hasil jepretan Pak Habibie ada nggak ya?
Ini adalah foto Ibu Ainun hasil jepretan Pak Habibie.
Iya, hasil jebretan saya di pesawat terbang sendiri.
Ini pesawat terbang pribadi saya sendiri.
Itu mobilnya di pesawat terbang dia pilih warnanya.
Semua dipilih, ada tempat tidurnya juga.
Terus saya itu tidak boleh. Oh, gini gini. Saya
Sampai dia gini-gini di depan hidungnya tidak boleh begini.
Terus tiba-tiba saya sadar bahwa dia presiden.
Maafkan presiden, saya tarik gitu.
Di ba?
Wisma Habibie dan Ainun, rumah sekaligus tempat kerja semasa duduk di kursi pemerintahan.
Saya memperoleh kesempatan pertama untuk dapat mengunjungi rumah utama Habibie dan Ainun.
Dan sekarang kita berada di rumah nomor?
Kalau ini udah kediaman pribadi dari hasil jerih payah sendiri ya Pak. Kalau ini Pak Habibie dan pesawat Bumi.
Alam semesta? Ya, itu dari bulu-bulu itu.
Dia buat orang itu.
Apa artinya dari lukisan ini, Pak?
Dia perlihatkan bahwa orang ini melotot.
Galak gitu Pak atau serius?
Itu ya aja bilang gitu.
Tidak mau, pokoknya dia dapat pesawat terbangnya.
Kalau bicara yakin itu. Yakin ya, Pak ya, karena Yakin.
Saya pernah dengan Pak Harto.
Terus dia bilang sesuatu sama saya.
Terus saya tidak boleh.
Sampai dia gini-gini di depan itu dia tidak boleh begini.
Terus tiba-tiba saya sadar bahwa dia presiden.
Maafkan presiden, saya tarik gitu.
Ah, udah wis terusin aja deh.
Untung ada media meliput ya, Pak.
Kalau ada media saya tidak akan bilang begitu.
Itu hanya saya perlihatkan betapa dekatnya saya dengan Pak Harto.
Dan betapa rasionalnya Pak Harto.
Mungkin juga sebabnya karena dia kenal saya dari waktu umur berapa ya?
Dan ini sekarang kita berada di mana, Pak?
Rumah Habibie dan akhirnya.
Rumah Habibie dan Ainun.
Rumah utama ya Pak ya?
Ini rumah utama Bapak.
Bukan rumah hotel, rumah.
Ini rumah, pendopo, perpustakaan dan sekretariat.
Seluruhnya ini bisa di luar dibaca Wisma.
udah berarti kita yang pertama ya pak
Dan ini adalah ruang kerja.
Di sini Bapak biasanya selalu menghabiskan waktu sehari-hari. Sampai tengah malam. Oke.
Jadi kalau saya di sini, lihat sini laptop, sini laptop, laptop, sini PC.
Di sini juga Bapak menuliskan novel.
Mesti disebut.
Memikirkan semua masalah negara waktu Bapak menjabat sebagai Wapres dan juga Presiden.
Kalau Bapak lagi bekerja dan tidak selesai-selesai, biasanya Bu Ainun bilang apa, Pak?
Masih berapa lama?
Satu anu lagi, 1 jam lagi.
Satu jam dia nggak ganggu.
Satu jam kemudian dia di depan pintu.
Itu swimming pool saya.
Saya tadi berenang situ.
Oh, tadi baru.
Setiap hari Bapak berenang di sini?
Kalau bisa ya.
Wah.
punya bapak juga
bapak berenang di sini
bapak berenang di sini
ya saya berenang di sini
bapak berenang di sini
Dapat dari Pak Harto itu.
Oh, ini yang mana dari Pak Harto, Pak?
Dari Pak Harto?
Waktu Bapak masih menjadi Menristek.
Dia kasih sama saya itu Harley Davidson modelnya dia suka.
Dia tahu bahwa saya suka main.
Dia bilang orang nggak percaya dulu.
Si Habibie kok kecil gitu pakai yang gede gitu.
Sempat punya motor.
Sekarang masih ada nggak, Pak?
Dan udah nggak pernah dipakai.
Ini Theodor von Cauwenvoort yang diberikan oleh IKAS.
Ini penghargaan tertinggi?
Penghargaan tertinggi dalam aerospace.
Gimana perasaan Bapak waktu menerima ini, Pak?
Ya, perasaan saya.
Ya, saya ya apa ya, saya terima dengan baik.
Yang penting saya sadar bahwa semuanya ini adalah mencerminkan hasil perjuangan dari seluruh.
Bapak orang Asia pertama yang menerima ini?
Ya, yang pertama.
Dan juga dari Jerman yang pertama.
Semenjak ibu berpulang, ruangan ini dijadikan? Tidak rubah
Tapi Bapak masih sering datang ke sini, Pak?
Oh ya, saya kemari dan juga kamar mandi saya itu saya nggak bisa perlihatkan.
Kamar mandi saya itu dua wastafel.
Satu wastafel masih tetap ibu punya.
Saya pindah-pindah aja gue sikat gigi di situ.
Tapi semua apa, dia punya pakaian apa, house coat-nya masih gantung situ udah 5 tahun.
Saya nggak berubah.
Sepatunya saya nggak lupa.
Jadi tidak ada perubahan di sini.
Jadi itu kalau ada perubahan saya mungkin susah.
Kenangan yang paling berkesan tentang seorang Ibu Ainun buat Habibie apa, Pak?
Kenangan yang sangat berkesan bahwa Ibu Ainun sangat-sangat peduli pada diri saya sendiri.
Seperti ibu saya juga.
Terus waktu dia sudah mau dioperasi, keadaan gawat, dia masih panggil Sigit.
Jangan lupa kasih obat ini sama untuk Bapak.
Dia kasih, dia udah tulis resepnya apa dan dia kasih.
Dan Bapak tidak mengetahui kalau Ibu Ainun mengidap kanker?
Waktu itu saya sudah tahu.
Saya hanya tahu dua bulan sebelum dia meninggal.
Saya baru tahu bahwa dia kanker.
Juga Ibu Ainun.
Ketika menjalani tugas sebagai ibu negara, pernahkah Ibu Ainun berkesah lelah?
Ingin menjadi rakyat biasa?
Itu juga rencana kami sebenarnya.
Tidak mau jadi wapres, apalagi presiden tidak terpikir.
Yang kami mau pensiun.
Sejak kapal terbang N250 mengudara, tugas saya sudah selesai.
Industri strategi sudah ada, tugas saya selesai.
Semua perolehan Bapak, lika-liku hidup Bapak, apa cita-cita yang masih belum tercapai?
Ialah saya harus mengembalikan apa yang pernah dimiliki bangsa ini.
Karena di dunia itu tidak ada industri strategis yang dihancurkan.
Satu kata tentang Ainun Habibie.
Ainun adalah separuh jiwa saya.
Aku.
Aku
Aku
saya ingin berterima kasih kepada bapak